Gempuran Israel yang tiada henti yang diklaim menargetkan kelompok Hamas di Gaza.
Upaya penyaluran bantuan kemanusiaan bagi warga yang terkena dampak perang terus dilakukan.
Tidak terkecuali oleh relawan Tim Mercy Indonesia.
Hingga Selasa lalu di tengah situasi mencekam,
Para relawan tim Mercy terpantau mengambil pasokan obat-obatan tambahan.
Untuk rumah sakit Indonesia di Gaza.
Namun upaya kemanusiaan itu sempat terhenti karena terjadi hujan roket.
Di dekat lokasi pengambilan obat-obatan dan kebutuhan medis lainnya.
Seperti diketahui, stok obat-obatan dan peralatan medis menipis di Gaza.
Akibat blokade yang dilakukan oleh Israel.
Lebih lanjut lagi, dikutip dari laman CNN Indonesia.
Pada Rabu, rumah sakit di Gaza mengalami pemadaman listrik karena habisnya bahan bakar.
Akibatnya petugas kesulitan untuk merawat pasien.